Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Bu.
Saya ingin bertanya, Bu.
Siapa dulu yang ngantar Rena ke panti ini ya?
Sayang sekali, Pak Al, saya tidak bisa menjawab pertanyaan Pak Al.
Karena orang yang membawa Rena ke sini.
Minta dirahasiakan identitasnya. Kalau.
Sih sama dia sebenarnya?
Kenapa terus-terusan ganggu?
Urusan rumah tangga kalian berdua.
Aku juga gak tahu, Ma.
Aku capek berantem sama Nino, Ma.
Aku gak kuat.
Ini semua salah Mbak Andin.
Nino gak akan semarah itu.
Mama mau ngabarin kamu kalau Nino udah pulang ke rumah, baru aja datang.
Alhamdulillah. Terus semua?
Tapi dia masih gak mau cerita apa apa ke mama.
Ya biar tenang dulu kan.
Ma, terus dia cerita nggak kalau dia dari mana?
Tadi sih dia bilang ke mama kalau dia tuh tidur di mobil di depan Aglonema Residence.

Kamu tahu nggak sih itu tempat apa, Sa?
Enggak, aku nggak tahu, mah.
Terus Nino ngapain di sana, Ma?
Wah, Mama juga nggak tahu kok kamu tanya Mama.
Gini aja, Sa, karena sekarang Nino udah pulang, Mama mohon ya sama kamu, tolong.
Kamu harus baikan sama Nino.
Kalian ngomong baik baik. Pokoknya mama mau persoalan kalian selesai ya.
Kalian baik baik lagi.
Gak boleh ditunda, gak boleh jadi ganjalan di hati kamu. Oke sayang, ya?
Yaudah kalau gitu assalamualaikum.
Nino udah pulang, Ma, tapi kata Mama Chandra.
Aglonema Residence, tapi itu di mana ya?
Ngapain dia di sana?
Elsa, sekarang kamu istirahat dulu aja ya.
Ini demi kebaikan kamu dan anak kamu. Ya.
Kamu butuh istirahat.
Mama tinggal sebentar ya.
Makasih ya, Ma.
Kakak mau cerita dongeng sama kalian.
Kakak mau cerita asal mula ikan duyung.
Sebenarnya Andin ini lagi pura-pura di depan gue itu gimana sih?
Tapi kenapa mukanya lepas gitu?
Gak sedikit pun kelihatan kalau dia sedang bersandiwara.
Kayaknya gue emang harus cari tahu soal ini.
Nih ya, pada zaman dahulu, hiduplah sepasang suami istri dan ketiga anak mereka yang umurnya masih kecil.
Pada suatu pagi, mereka memakan nasi dan ikan.
Masing-masing mendapatkan bagian.
Rupanya ikan yang ada tidak habis dimakan.
Dan suaminya pun memberikan pesan kepada istrinya.
Istriku, ikan yang tersisa ini siapkan untuk makanan nanti sore ya.
Ia pun mengiyakannya pesan suami tersebut.
Namun pada saat makan siang, si bungsu tiba-tiba menangis.
Dan meminta ikan yang disimpan untuk hidangan sore nanti.
Sementara suaminya masih di kebun.
Ia pun memberikan pengertian.
Gimana kondisi ibu sekarang? Sudah lebih membaik?
Alhamdulillah, Pak Al, sekarang sudah membaik.
Saya mau bicara sebentar bisa?
Ada apa ya, Pak?
Saya mau bicara empat mata dengan ibu.
Tapi kalau bisa bicara aja di sini.
Kalau begitu, mari kita ke ruangan saya, Pak.
Silahkan duduk, Pak.
Terima kasih, Bu.
Saya ingin bertanya, Bu.
Siapa dulu yang ngantar Rena ke panti ini ya?
Sayang sekali, Pak Al, saya tidak bisa menjawab pertanyaan Pak Al.
Karena orang yang membawa Rena ke sini minta dirahasiakan identitasnya.
Kalau gitu Ibu bisa beritahu ciri-cirinya aja nggak?
Tante Andin, kita foto bareng-bareng dong.
Lagi-lagi 1, 2, cheese.
Soalnya Om Al baik banget sama kita-kita.
Terus kita dibeliin mainan.
Mas Al ternyata memang baik banget ya.
Dia gak cuma baik sama Rena.
Tapi dia juga baik sama ke anak-anak lain.
Boleh kan, Tante?
Yaudah, tante cari Om Al dulu ya.
Tadi aku lihat jalan ke kantor ibu panti.
Yaudah kalau gitu tante ke sana dulu ya.
Saya tidak boleh membocorkan rahasia Pak Al.
Ibu nggak bocorin rahasia kok, Bu.
Ibu hanya memberitahu saya aja ciri-cirinya itu seperti apa.
Ciri-cirinya aja kok, Bu.
Ciri-ciri apa ya?
Tapi saya tidak bisa melihat wajahnya dengan jelas.
Karena dia memakai kerudung, masker, dan juga kacamata hitam.
Apa perempuan itu Elsa ya?
Kamu kok di sini?
Aku dengar sih tadi kamu ngomongin soal ciri.
Ciri.
ciri ciri apa sih
Sih?
ciri ciri apa sih
ciri ciri apa sih
ciri ciri apa sih
ciri ciri apa sih
Kamu ada apa ke sini?
Itu anak-anak panti pada meminta foto bareng.
Tumben Pak Al bertanya detail.
Soal siapa yang membawa Rena.
Mas, tadi kamu ngomongin apa sih sama ibu panti?
Ciri-ciri apa sih, Mas? Aku penasaran tau.
Bisa diem gak?
Belakangan ini ada orang mencurigakan di depan panti sering bolak balik.
Ada mau foto ya?
Ini Om Alnya udah datang.
Gue harus suruh Randy selidikin lebih lanjut.
Siapa sebenarnya keluarga Andin yang udah buang Rena?
Gue harus dengar dari orang itu langsung.
Apa benar Andin nggak tahu kalau anaknya masih hidup?
Dan dibuang ke panti asuhan ini.
Pernikahan anak kita itu sudah di ujung tanduk.